Sudah beberapa bulan terakhir, toko-toko pakaian di ITC Mangga 2 Jakarta Utara sepi pengunjung.
Sebagian pemilik toko mengaku tak mampu bersaing dengan penjual pakaian.
Yang menawarkan harga yang sangat murah di media sosial seperti TikTok.
Karena itu mereka menyambut baik peraturan pemerintah yang melarang media sosial sebagai tempat jual beli.
Hal ini mereka sampaikan kepada Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan yang berkunjung ke ITC Mangga 2 pada Rabu siang. Borong apa? Bapak itu saya senang datang, dia tahu keadaannya. Sekarang kan toko ada sepi, saya belanja, saya bilang saya Pak, ada saya sebulan nggak penglaris.
Menteri Perdagangan mengatakan media sosial seperti TikTok hanya diperbolehkan menjadi sarana promosi barang dagangan.
Ya, misalnya TikTok sebagai media sosial, kita persilahkan.
Kalau mau jadi social commerce silahkan, dia bisa iklan, bisa promosi.
Tapi kalau jualan, nanti dia bisa urus e-commerce, kita bantu.
Zulkifli Hasan yang juga berbelanja pakaian pada kesempatan ini menambahkan bahwa pemerintah akan terus mendukung pedagang agar tidak mengalami kerugian.